Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada seluruh media yang telah meliput acara G20.
Dan perlu saya sampaikan bahwa pagi hari ini setelah acara G20.
Saya ke Pasar Badung untuk seperti biasanya saya ingin melihat harga-harga barang.
Kemudian inflasi yang itu penting dalam hal kita membuat.
Policy dari keadaan-keadaan yang ada di pasar.
Dan itu kita lakukan kalau pas saya berkunjung ke baik ke desa, ke kota di 514 kabupaten kota.
Ke provinsi, dan lain-lainnya.